Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Spanyol.
Aksi demonstrasi kembali terjadi di kota Barcelona, ibu kota wilayah Catalunya pada hari Rabu waktu setempat.
Para demonstran menuntut kemerdekaan wilayah Catalunya dari Spanyol.
Pihak kepolisian pun terpaksa menggunakan kekerasan untuk membubarkan para demonstran karena berusaha mendekat pada demonstran yang pro Spanyol.
Pada hari Senin waktu setempat, kepolisian Katalunya harus menggunakan peluru karet untuk membubarkan sekelompok demonstran yang menutup jalan serta jalur kereta api.
Kita beralih ke Malaysia.
Mentan atau mantan dari Perdana Menteri Malaysia Najib Razak kembali menjalani persidangan.
Najib didakwa 32 tuntutan mulai dari pencucian uang, penyalahgunaan kekuasaan, hingga skandal korupsi jutaan dolar dana 1MDB.
Najib tiba di pengadilan Kuala Lumpur, Malaysia, Kamis waktu setempat.
Dugaan penyalahgunaan dana investasi 1MDB ini mencuat pertama kali pada tahun 2015.
Surat kabar The Wall Street Journal mengungkapkan bahwa 700 juta dolar dana 1MDB ikut mengalir ke rekening pribadi Najib.
Di hari yang sama, istri Najib, Rosmah Mansor, menjalani sidang dakwaan perdana.
Perempuan berusia 66 tahun ini didakwa dengan 17 tuntutan termasuk pencucian uang, penyalahgunaan kekuasaan hingga penggelapan pajak.
Rosmah telah ditangkap dan ditahan oleh penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi Malaysia sejak Rabu kemarin.
Meski demikian, dalam persidangan Rosmah mengaku tidak bersalah atas seluruh tuduhan dari penuntut umum. Demikian CNN.